Oke, dari tim Jokowi tadi melihat nggak ngefek, nggak ngaruh.
Kalau kata Kang Pipin tim Prabowo, ya ini bentuk aspirasi umat.
Kalau dibilang soft campaign ya wajar-wajar saja.
Tapi Mas Adi ngelihatnya seperti apa?
Punya dampak nggak secara politik atau memang ini akan berakhir di reuni?
Kalau bahasanya Mas Hasan, yo kangen-kangenan aja gitu.
Memang harus ada barometer apakah reuni ini berdampak secara elektoral.
Bagi paslon nomor 2 terutama secara politik.
Sejauh ini kan belum ada misalnya survei atau tambahan insentif elektoral.
Itu tidak ada pegangan untuk menjelaskan ini ada tambahan.
Pertama, kalau dilihat dari subtansi isu aktor yang datang.
Itu adalah betul orang yang itu itu saja.
Mereka adalah yang reuni 2017 yang lalu.
Adalah aktor yang juga terlibat dalam aksi 2016 lalu.
Akan jadi spektakuler dan ada tambahan insentif elektoral.
Bisa dilihat secara kasat mata.
Kalau yang datang di situ misalnya ada simpatisan PKB.
Simpatisan P3, Golkar dan seterusnya.
Orang melihat bahwa magnet elektoral dari pendukung 212 dan alumni ini.
Ada tambahan dari ceruk pemilih lain.
Hanya besar di kalangan pendukung yang itu itu saja.
Selera politiknya yang memang selama ini ingin ganti presiden.
Karenanya menurut saya ini tidak terlampau berpengaruh secara signifikan.
Kalau melihat orang dan elit yang ada.
Tapi secara moral politik ini tentu memberikan tambahan.
Cukup luar biasa, terutama kepada paslon nomor 2 Pak Prabowo.
Suka nggak suka reuni 12 ini bukan soal acara yang.
Sifatnya umum yang seperti disampaikan oleh Selamat Ma'arif misalnya.
Siapa pun boleh hadir.
Tapi karpet merah ketika diberikan kepada Pak Prabowo Subianto.
Kira kira itu bisa dibaca bahwa.
Sejak awal reuni 212 ini selera politiknya adalah.
Ganti presiden, ganti pemerintah di Pilpres 2019.
sebab itulah yang saya inginkan untuk anda lihat ini
Sebab itulah menurut saya.
Harus dibaca secara politik dalam konteks itu.
Kerumunan itu politik.
Dan yang hadir di situ tentu ada framing issue.
Dalam konteks gerakan sosial.
Karenanya Mas Pipin juga tidak perlu.
Harus menutupi bahwa ini adalah gerakan moral.
Tapi kalau ada seruan salam dua jari.
Ganti presiden, hidup Prabowo.
Dan sah-sah saja.
Dan sah sah saja.
Selama tidak melanggar undang.
Karena tidak dianggap mengunsur.
Mengandung unsur kampanye.
Membawa atribut, sepanduk, mengkampanyekan visi misi.
Secara terbuka atau menduka dukungan.
Itulah yang kemudian.
Bawaslu DKI dan KPU menyatakan.
Ini tidak ada unsur kampanye.
Tapi kalau melihat anasir, subtansi, narasi narasi yang disampaikan.
Jelas ini adalah pemanasan jelang pilpres.
Tidak lahir dalam ruang hampa.
Kalau dibandingkan dengan 2017 lalu.
Jumlahnya cukup berbeda.
Misalnya 2017 tidak terlampau penting.
Karena jarak dengan pemilu terlampau jauh.
Pemanasan mesin politik untuk menunjukkan kepada publik.
Bahwa ada kekuatan kekuatan politik umat Islam.
Terutama di luar NU dan Muhammadiyah sekarang.
Sedang terkanalisasi melalui reuni.
nah itu yang menarik
Dari pengamatan Anda.
Kalau kita lihat meskipun secara demografi politik.
Kita tidak bisa bertanya satu-satu.
Anda NU, Muhammadiyah atau organisasi yang lain.
Kepada semua orang yang hadir.
Tapi secara.
Anda lihat seberapa
Mewakili kelompok pemilih Islam?
Atau Islam politik di sini?
Kalau melihat irisan NU dan Muhammadiyah.
Mereka adalah kembali ke hitoh.
Tidak boleh membawa NU dan Muhammadiyah.
Pada ruang-ruang politik.
Yang cukup sempit dan partisan.
Inilah yang saya kira harus dibaca.
Ketika ada reuni 212.
Mungkin siapa saja bisa hadir.
Atau dari simpatisan simpatan partai politik.
Yang berkontestasi dalam pilpres.
Tapi ingat bahwa orang yang berkumpul ini adalah.
Pada satu kelompok reuni 212.
Yang message politiknya cukup sederhana.
Ada kelompok umat Islam yang merasa dikriminalisasi.
Ada ulama-ulama yang diperlakukan tidak adil.
Kan itu framing isunya.
Seakan akan pemerintah saat ini.
Pak Jokowi dan tim suksesnya.
Agak berjarak dengan kekuasaan politik umat Islam.
Karenanya menurut saya ini perlu di warning sih sebenarnya.
Semacam alarm bagi teman temannya Bang Hasan.
bahwa ada kekuasaan politik umat islam yang berjarak dengan kekuasaan politik umat islam

Keluar dari dua ormas yang mainstream.
Selama ini orang ribut tentang pesantren dan santri.
Ataupun NU dan Muhammadiyah.
Ini 212 cukup luar biasa.
Saya kira tidak semua orang mampu melakukan begini.
Apa pun tendensi politiknya.
Menghadirkan jutaan orang di Monas.
Berdakwah di Monas dalam tanda kutip.
Itu bukan perkara gampang.
Bagi saya yang hadir di Monas.
Ini nasi bungkus lah.
Ini kampret lah.
Saya kira bukan ukuran segala galanya.
Saya memang menyempatkan diri untuk hadir.
Tengah malam sebelum perayaan itu.
Saya melihat kok orang datang mulai jam 12 malam.
Jam 1 malam intensitasnya.
Saya agak bingung apakah mereka yang hadir.
Dalam konteks untuk berdakwah ini.
Hanya sebatas nasi bungkus.
Dan itu dari aroma indera penciuman Anda.
Sebelum saya akan kembali ke Mas Hasan dan juga Kang Pipin.
Apa yang menjadi daya tarik utama sebenarnya?
Apakah Prabowo nya kah?
Atau pesannya keadilan seperti tadi kata Kang Pipin?
Atau apa yang kemudian menjadi daya tarik?
Magnet besar gitu.
Kalau saya membaca ini ada pesan keadilan yang ingin disampaikan.
Common sense yang sedang dinarasikan.
Bahwa ada umat Islam yang sedang diperlakukan.
Kurang adil. Pemerintah berjarak.
Ini yang saya kira bahwa yang hadir dalam ruang.
Reuni 12 juga tidak bisa diklaim.
Semuanya adalah pendukungnya.
Karena kalau dilihat narasi survei teman teman.
Betul banyak yang ingin ganti presiden.
Tapi belum tentu mereka memilih Prabowo.
Ini yang menambah angka floating mass itu sih sebenarnya.
Narasi baru sebenarnya yang juga.
Banyak diperbincangkan bagaimana merebut.
Memperebutkan suara pemilih umat Islam.
kita akan bicara mengenai dua ratus dua belas
Dengan siapa yang paling bisa terasosiasikan.
Dengan suara gemuk.
Para pemilih Islam.
Kita akan bahas itu usai jeda, tetap bersama kami.